Serius wae semua ngopi teh. Lagi enak, sarding. Ah. Pak, tadi teh kan saya nelfon Neng Sri. Ngebahas saya.
Apa kata Neng Sri? Naon? Broding, kamu sudah punya rumah belum di Jakarta? Ah, kalau begitu mah namanya cewek matre, cewek matre. Tinggal atau Tapi juga.
Bahaya nih kalau gue nggak lakuin apa yang Alex minta.
Lo, naik angkot yuk, temenin gue yuk. Gue sih ayo aja sih, Yan, tapi kaki gue masih sakit kalau jongkok.
Kan gua kalau lagi narik jongkok di samping.
Sakit lu ya?
Masih. Gue recovery dulu gak apa-apa ya?
Ya udah lu sini aja dulu ya. Gua masih sanggup kok nyetir sambil teriak.
Tapi nggak apa-apa bener ya.
Yan, Yan, gue bantu ya. Gue bisa teriak kok.
Cililitan, Cililitan. Tuh cocok kan gue?
Lu bantu gue. Iya.
Gak butuh gua pembantu kayak lu. Yang ada penumpang gua semua pada kabur.
Lu teriak cililitan, cililitan, nakutin orang.
Layan, gua kan temen lu, Yan.
Udah lah, gue gak butuh bantuan lo. Gue masih sanggup sendiri.
Gue nyetir sambil teriak cililitan, masih sanggup.
Gua mah tak akan terganti, Baon.
Semua ya. Gua pamit dulu ya.
Gua harus cari angkot dulu nih demi masa depan gua, oke?
Yan, gua gak bisa bantu nih, Yan. Cililin.
Sorry ya, gue gak ada pilihan lain.
Tadi bilang. Dia bilang.
Dia kasih tahu ke kita, si Ian lagi narik angkot.
Jurusan Cililitan.
Nurut juga si Willy sama lo, Lex.
Gue bilang apa? Dia nggak ada pilihan selain nurut sama gue.
Akhirnya dia nurut juga kan.
Gue telepon si Danda kali.
Halo Dan, kita kan udah kesepakatan untuk hancurin AJ satu persatu.
Kemarin gue udah habisin Dado. Nah, sekarang giliran lo.
Gue kasih tahu Ian lagi di mana dan lo habisin sepuas lo.
Dia lagi narik angkot jurusan Cililitan 02. Gue serahin ke lo.
Gue dengan senang hati pasti bantu lo, Lex.
Ya udah, sekarang gue ke sana. Dia nggak akan bisa lolos dari gue.
Geng Falcon! Ayo, saatnya kita beraksi.
Ini yang cara cerdas dalam bertindak.
Tujuan tercapai. Kalau anak-anak aja lapor ke polisi, kita cuci tangan.
Yang ngelakuin kan anak-anak Falcon, bukan kita. Jadi kita tenang aja.
Dikirain maling lagi, ngapain bawa gembolan kayak gitu?
Alhamdulillah deh kalau gitu.
Oh, Sri tahu, pasti Non Kinar mau tinggal sini lagi ya?
Oh, berarti saya tahu. Berarti Non Kinar diusir ya dari kosan nih.
Terus apa dong?
Saya tuh mau ngerepotin Sri.
Hah? Mau dong direpotin? Ih, Sri senang banget direpotin. Makanya Sri pilih pekerjaan pembantu karena Sri suka banget direpotin.
Jadi kalau Non Kinar ngerepotin Sri, Sri senang banget.
Sri aneh ya.
Jadi gini, saya mau minta tolong cuciin pakaian kotor saya.
Oh, jadi buntelan ini dalamnya pakaian kotor Non Kinar. Oke, siap berarti.
Tapi nanti kalau misalnya saya ada duit, saya bayar. Beneran, saya sekarang nggak ada duitnya.
Gak usah bayar-bayaran. Ini kan udah tanggung jawab sih.
Lagi pula kan Non Kinar kan anggota keluarga di sini.
Enggak lah, saya kan cuma ini, cuma keponakannya Tante Marisa doang.
Sama aja kan ya, berarti kan Non Kinta kan udah dianggap sama Agan, sama Juragan, sama Nyonya kayak anak mereka sendiri.
Itu tidak penting. Pokoknya Sri senang tinggal di sini. Pokoknya Sri bisa tinggal sepuasnya, bisa makan sepuasnya, itu udah lebih dari cukup ya nggak, Bira?
Neng, tadinya juga Bibi teh mau minta tolong sama Mang Diman bawain makanan buat Neng Kinar.
Ini buat jaga-jaga barangkali nanti Neng Kinar di kosan teh lapar.
Jadi Neng Kinar teh nggak usah jajan di luar, beli makan di luar ya.
Iya, memang Neng gak minta. Tapi ini mah keingetan Bibi saja ke Neng Kinar. Bibi khawatir takut Neng Kinar gak makan.
Gue ngekos malah jadi ngerasa kehilangan keluarga ya.
Neng, kunaon? Ada masalah? Kok kelihatannya sedih?
Kalau ada masalah sok carita ka bibi. Siapa tahu bibi teh bisa ngebantu.
Enggak kok. Saya nggak apa-apa, saya baik-baik aja.
Eh, benar. Neng Kinar gak ada apa-apa.
Jangan bikin was-was ya ka bibi.
Ih, beneran, ih, gak usah khawatir.
Baik-baik di sana ya. Kalau ada apa-apa telepon bibi.
Yaudah, Sri, makasih ya, Sri.
Neng Kinar udah makan belum? Makan yang banyak.
Saya mah tahu orang kos mah nggak punya duit.
Neng Kinar belum dapat kiriman kan?
Mang Dim Sky tau aja belum dikirim-kirim.
Ah, Ya. Kepo dia.
Neng. Cucian banyak amat.
Neng, jangan sungkan-sungkan, Neng. Cucian kotor bawa ke sini.
Nanti Sri yang nyuci.
Sri, kalau kerja aja kendor.
Saya pamit dulu ya.
Permisi, makasih ya.
Hati-hati di jalan.
Neng Kinar, tapi KHD ya.
Terus kalau ada apa-apa, telepon bibi.
Tadi kan saya nelfon Neng Sri.
Ngebahas saya teh.
Ajak nikah sama Neng Sri.
Eh, tahu nggak apa kata Neng Sri?
Kamu sudah punya rumah belum di Jakarta?
Kalau begitu mah namanya cewek matre.
Tinggal atau ganti.
Cari yang lain.
Eh, Wama tidak merasakan hati saya.
Saya sudah terlanjur cinta sama dia.
Gini aja, kalau memang kamu sudah terlanjur cinta ya.
Kalau menurut saya.
Mulai sekarang kamu nyelengin.
Nanti insya Allah lambat laun penuh celengan.
Mudah-mudahan insya Allah kebeli rumah di Jakarta ya.
Amin, Wak, itu mah doanya Uwa.
Gaji dari bengkel juga nggak seberapa.
Dan punya ide.
Gimana kalau saya jadi model kayak Abah?
Ding, hidup ya, hidup.
Jangan terlalu bengah banget banget tuh menghayal.
Biasa-biasa aja tuh.
Lah kamu gitu.
Ada manusia yang diciptakan jadi model.
Ada yang biasa-biasa aja.
Udah, kamu nikmatin aja.
Ya namanya rezeki dari Allah tuh udah ada.
Iya, tahu, Wak.
Cuma Neng Sri kurang menerima apa sama saya coba?
Udah mah rambut tidak ada, botak, lenang begini.
Udah jelas itu mah.
Waktu awal ke Jakarta, ya rambut kamu botak, kumis kamu botak, janggut kamu itu botak.
Tapi akhirnya tumbuh lagi kan?
Itu hebatnya Allah.
Rezeki sudah ada.
Udah ditakar semua rezeki manusia mah.
Pasti tumbuh-tumbuh dan terus datang.
Ya aku aja malah hari ini belum ketemu sama Raya, Om.
Oh, jadi kamu kemarin teh mau ketemu si Neng.
Si Neng mah belum pulang, Mot.
Enggak juga sih, Om.
Aku datang ke sini ini nih.
Si Oki mau ngelamar kerja di sini.
Soalnya dia kan udah selesai sekolah juga.
Kita udah lulus.
Dan Oki mau coba kerja di bengkel.
Oh, maksudnya mau jadi pekerja di sini?
Waduh, punten ya, Mot.
Eh, kalau masalah itu mah hak langsung dari si Abah keputusannya.
Saya sama si Sarding nggak berani ambil keputusan.
Memang walaupun bisa aja gantiin si Aceng yang nggak tahu ke mana itu sekarang.
Kalau nggak salah sudah ngapung di kali si Aceng.
Tah, bener pisan.
Gak ada kabar sama sekali ke kita.
Tapi sebentar, Wak.
Saya mah yakin si Oki pasti bakal diterima di sini.
Masalahnya kan sok, Wadudung sakit ya.
Sementara kan bisa ada yang ngegantiin dulu.
Terus si Abah bentar lagi mau nikah.
Ini bengkel pasti keteteran, pabaliut, pabalatak, pararuguh.
Ya memang gini ya.
Secara habluminallah ya.
Insya Allah kita ngomongin sama si Abah buat ganti si Aceng.
Kalau dipikir-pikir memang bengkel bisa rame.
Karena istilahnya masih lebih baik daripada Aceng kamu ya.
Istilahnya buat narik penggemar.
Bukan penggemar, maksudnya pelanggan ya.
Ntar tergantung lah kita bicarakan sama Abah ya.
Itu juga pasti butuh banyak orang.
Banyak buat di sini.
Ini saya makin rame bengkel.
kita bisa bicarakan sama abah ya
Lah gini aja, Ki.
Besok kamu ke sini lagi.
Makasih banyak ya, Om.
Baru diomongin panjang umurnya ya.
Kok ada di sini?
Aku datang ke sini sekalian mau ngajuin Oki buat kerja di sini, Ray.
Kamu dari mana?
Aku habis ketemu sama Gino.
Ya, jadi tadi tuh Gino minta ketemuan sama aku.
Dia tuh cerita kalau misalkan dia itu ada masalah sama Rey.
Dan dia itu diancam yang enggak-enggak sama Rey.
Jadi waktu itu Gino sempet dipaksa sama Rey untuk masuk mobilnya.
Karena katanya Gino mau dibawa ke tempat sepi untuk.

Sampai jumpa lagi.